Aku siap, Ayahanda.
Tapi dengan satu syarat.
Nanti kita mampu mengalahkan Paman Argadana dan para sekutunya.
Aku meminta kepada ayahanda.
Untuk menobatkanku menjadi raja di kerajaan Pajajaran.
Kita sudah aman, Ayahanda.
Paman Argadana sudah tidak mengejar kita.
Kita sudah aman, Ayahanda.
Yang sudah menyerang.
Kamilah yang membokong.
Terlihat jelas di tanganku.
Apa benar kau guru dari putraku Mahesa?
Membawa berita buruk.
Ada apa dengan putraku?
Raden Mahesa sudah tewas oleh Arya Kemuning.
Putra dari Raja Kuning.
Tidak, tidak mungkin.
Ini benar, Gusti Ratu.
Raden Mahesa sudah tewas.
Tidak, tidak mungkin.
Tidak mungkin putraku Mahesa mati.
Kau sudah berjanji untuk kembali.
Dan meneruskan tugas bundamu sebagai Raja Burangga.
Tapi kenapa sekarang kau mengingkari janjimu?
Tidak seharusnya aku membiarkan putraku mengembara.
Seharusnya dia ada di sini untuk menemani hari-hari.
Maafkan Bunda, Nak.
Tidak ada gunanya.
Saat ini Gusti Ratu bersih.
Sekaranglah saatnya balas dendam.
Sama seperti dia membinasakan Raden Mahesa.
Bedebah, ke mana mereka?
Aku sudah tidak sabar.
Lantahkan mereka.
Aku tidak akan membiarkan pembunuh itu lolos begitu saja.
Dia harus binasa dengan cara yang menyakitkan.
Benar, Gusti Ratu.
Itu benar sekali.
Kita akan segera menyerang kerajaan Kuningan.
Raja Kuningan dan rakyat.
Harus membayar perbuatan Arya Kemuning.
Yang sudah membunuh putra.
Arya Kemuning, Raja Kuningan. Tunggulah kehancuran kalian.
Aku berhasil mempengaruhi Gusti Ratu Sekarwangi.
Arya Kemuning pasti tidak akan bisa lolos dari Gusti Ratu Sekarwangi yang memiliki kekuatan tinggi.
Arya Kemuning, tamatlah riwayatmu.
Sekarang aku harus kerajaan Galuh dan menghabisi Arya Kiban.
Siliwangi dan semua sanak keluarganya berlindung di sana.
Akan sangat mudah buatku menghabisi mereka semua.
Siapa tadi yang sudah membokong Argadana?
Aku sangat merindukanmu, Ayahanda.
Ayahanda pun sangat merindukan.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Terima kasih banyak.
Paman Amuk Marugul, Rai Surawisesa.
Kalian sudah menolong kami.
Rai, tidak perlu berterima kasih seperti itu.
Kita adalah keluarga.
Putraku.
Ayahanda membutuhkan bantuan.
Apakah kau siap?
Katakanlah, Ayahanda.
Apa yang bisa kubantu?
Ayahanda ingin kau bisa bergabung dengan 10 pemuda.
Untuk bisa mengalahkan Argadana.
Apakah kau siap?
Aku siap, Ayahanda.
Tapi dengan satu syarat.
Nanti kita mampu mengalahkan.
Paman Argadana dan para sekutunya.
Aku meminta kepada ayahanda.
Menjadi raja di kerajaan Pajajaran.
Aku ingin mendengar pembicaraan kalian.
Sekali tidak keberatan.
Aku pun tidak punya hasrat.
Untuk menjadi raja.
Sedangkan Ayahanda Prabu.
Dan juga masih dicintai.
Oleh rakyat Pajajaran. Putraku, menjadi seorang
Raja bukanlah hal yang mudah. Rasa tanggung jawab yang begitu besar.